Mikrobiologi, mobil bertekanan negatif ini dapat menyelesaikan hasil uji dalam 40 menit. Mobil PCR COVID-19 ini akan digunakan untuk melakukan penyekatan daerah yang paling parah terpapar COVID-19.
Sehingga dapat dengan cepat mendeteksi adanya kontak erat yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Kota Medan ini ada 30 kecamatan.
Di dalam 30 kecamatan ada 5 kecamatan yang menyumbang sampai 3.600 yang terpapar.
Ini akan kita sekat dan yang
Kontak erat akan dilakukan oleh mobile PCR ini.
Ini untuk di daerah-daerah efektifkah itu yang tahu adalah masing-masing kabupaten.
Mobil laboratorium PCR COVID-19 pertama ini dibeli pemerintah Kabupaten Batubara.
Diprioritaskan untuk melakukan pemeriksaan para pekerja migran Indonesia.
Yang baru pulang dari Malaysia melalui pelabuhan atau Tangkahan di Kabupaten Batubara.
Karena kepulangan pekerja migran Indonesia.
Yang legal dan ilegal sangat sering terjadi.
Mobil PCR COVID-19 juga diharapkan dapat menekan anggaran tracing atau pelacakan kontak erat.
Karena selama ini sampel yang diperiksa di Kota Medan baru diketahui paling cepat seminggu kemudian.
Setelah orang yang terkonfirmasi positif COVID-19 kontak erat dengan banyak orang.
Kita berharap dengan alat ini ya, kita bergotong royong bersama-sama.
Bergotong royong untuk memutus mata rantai.
Penyebaran virus corona di Sumatera Utara.
Salah satunya batu bara.
Karena Batubara itu adalah daerah yang sangat dekat dengan Malaysia.
Sehingga arus pulang PMI atau TKI yang pulang dari Malaysia yang ilegal.
Baik legal itu sangat sering.
Sebelum dapat digunakan,
Dinas Kesehatan Kabupaten Baru-Baru butuh waktu sekitar 3 hari untuk pengenalan.
Disusul pemeriksaan keakuratan laboratorium dari Litban Kementerian Kesehatan.
Nah, untuk selanjutnya.
Setelah ini mereka memahami tentang operasional ini.
Maka kita sudah punya link dengan Litbangkes.
Nanti ada 20 sampel yang akan kita periksa positif dan 20 sampel yang negatif.
Sehingga lab ini menjadi suatu bagian daripada penanggulangan COVID-19 secara nasional nantinya.
Di Provinsi Sumatera Utara saat ini sudah memiliki 11 laboratorium PCR.
Yang mampu melakukan pemeriksaan 3.000 sampel per hari.
Karena kasus COVID-19 terus meningkat.
Pemerintah Provinsi Sumatera Utara sudah memesan 5 mobil laboratorium.
Yang digunakan untuk penyekatan penyebaran COVID-19.